Ini lampu yang di sini tuh mati.
Malah ini aku mau ngasih tahu kamu.
Kalau Mas Randy besok bersedia.
Iya, ya kan aku udah pernah bilang sama kamu.
Kalau Mas Randy itu kan.
Mau melakukan apa pun untuk Kiki.
Dia itu tuh kecintaan banget sama Kiki.
Makanya mau dia sesibuk apa pun.
Dia pasti meluangkan waktu untuk Kiki.
Tapi waktunya terbatas loh ya.
Berhubung dia itu harus meeting ke sana kemari.
Jadi waktu kita cuma punya jam 7 sampai jam 9 pagi doang.
Jam 7 pagi ya.
Di Taman Teratai Wangi.
Ntar aku suruh youtubernya ke sana.
Aku tahu aku salah.
Karena aku ngebahas soal mantan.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
Tapi asalkan kamu tahu, Mas.
Mantan aku gak ada apa-apanya dibanding kamu.
Jadi kamu jangan cemburu ya.
Siapa yang cemburu?
saya gak pernah cemburu
Enggak sih, gak cemburu.
Apaan sih gak cemburu?
Kamu cemburu, Mas.
Saya itu nggak suka.
Istri saya mikirin laki-laki lain selain saya.
linkasah hék cang b tiga
Sabar, Ma.
Dok, gimana operasinya, dok?
Alhamdulillah, operasinya berjalan lancar.
Alhamdulillah.
Gitu saya.
Permisi dulu ya.
aku bahagia banget
Makasih, Pak. Aduh, sayang, Mama bahagia banget. Bahagia banget.
Yang penting sekarang operasinya udah berjalan lancar.
Kita tinggal tunggu.
Kayaknya harus balik soalnya.
Banyak banget kerjaan yang nunggu, Ma.
Kalian berdua sekarang udah boleh balik ke Jakarta.
Karena kemarin memang terus terang.
Mama sangat butuh kalian untuk dampingin operasi papa.
Dan yang mama senang,
Papa udah ngeliat kalian berdua rukun.
Itu yang terpenting buat mama.
Bilang terima kasih udah bebasin Elsa.
Ini lampu yang di sini tuh mati.
Pa.
Selamat pagi, Ma.
Sudah lebih baik.
Kemarin mama minta kamu keluar dari kamar.
Aku ngerti kok.
Silahkan Ma duduk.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
Kok belum kelihatan dari pagi? Oh, Kiki.
Kiki udah berangkat dari pagi-pagi buta.
Demplon banget dia.
Dia katanya ada wawancara sama youtuber.
Barengan Pak Randy.
Pergi youtuban sama Kiki.
Biarin aja lah.
Dan mama perhatikan tuh.
Sejak kamu menikah sama Andin.
Kamu banyak berubah deh.
Kalau gitu saya permisi ke belakang dulu ya.
Papa telepon nih tadi.
Tadi telepon ya?
Mau bilang terima kasih.
Kemarin papa ke rumah sama mama.
Papa mau bilang terima kasih sama kamu karena udah.
Cabut tuntutan terhadap Elsa.
Papa nggak tahu mesti ngomong apa lagi selain terima kasih sama kamu.
Atas semua kebaikan kamu sama keluarga papa.
Terima kasih sekali lagi ya.
Dengan apa yang sudah dia lakuin.
Iya, Papa.
Papa harap juga begitu ya.
Papa kenapa?
Al, Papa jatuh, Al.
Yaudah, Mas, Mas, kita ke rumah papa sekarang ya.
Saya sama Andin ke rumah mama papa ya.
Cepetan datang ya, tolong bantuin Mama.
Ini Mama susah bawa Papa berdiri.
sebentar ya ma
Ma, aku ke rumah papa dulu ya.
Semoga papa kamu gak kenapa-napa.